Pemerintah bertujuan menekan penyebaran COVID-19 melalui penerapan PPKM darurat hingga PPKM level 4.
Namun di satu sisi beberapa pihak menerima kebijakan ini dengan sedikit berat.
Seperti sejumlah pemilik usaha warteg yang mengeluhkan pendapatannya harus turun, bahkan tak sedikit yang gulung tikar.
Sebagai solusi, pemerintah pun menyalurkan bantuan bagi masyarakat yang terdampak.
Kami bahas bersama Raden Pardede, Sekretaris Eksekutif 1 KPCPEN dan juga Ketua Kuantara atau Komunitas Warteg Nusantara.
Mukroni. Selamat malam Bang Raden dan juga Bang Mukroni.
Selamat malam, Mbak Tiffany. Baik.
Semoga dalam keadaan sehat Bapak-bapak.
Saya mau ke Pak Mukroni terlebih dahulu.
Bagaimana teman-teman dari pelaku usaha warteg ya atau warung kecil menanggapi kondisi pembatasan?
Pengetatan kebijakan yang selama ini.
Seberapa berat kondisi ini?
Ya, Mbak Tiffany, kalau boleh ini berpendapat, memang pandemi ini kan suatu hal yang menimpa seluruh dunia.
Dan tidak termasuk dan termasuk bangsa kita Indonesia dan termasuk khususnya warung ya, warung makan yang bergerak di bidang ekonomi.
Jelas ini sangat istilahnya cukup menerpa kami.
Sehingga banyak rekan rekan kami harus istilahnya mengundurkan diri dari usaha alias tutup ya.
Dan jumlahnya juga lumayan.
Usaha kami mengalami kebangkrutan atau tutup.
Kami ingin agar semua ya, pihak maupun pemerintah ikut ya untuk bisa agar usaha kami itu tidak semakin merosot, tidak terpuruk.
Karena itu kita mendoakan semoga ini cepat berlalu, Mbak.
Berapa penurunan pendapatan dalam prosentase kira-kira dari yang sebelumnya, sebelum pandemi?
Ya, memang tergantung masing-masing ya Mbak ya.
Karena nggak spesifik.
Misalnya saya mendapati warteg yang di Bekasi yang tadinya ya bisa menerima pendapatan atau penjualan sekitar 3 juta, 4 juta.
Sekarang cuma hanya 300.
Ada juga yang mungkin karena kreatif, ada sedikit mungkin online gitu kan.
Artinya memang ini tidak bisa distandarisasi persentase.
Tapi hampir 50 sampai 90.
Kondisi ekonomi di bidang warteg ini, Mbak.
Karena apa itu tadi daya beli masyarakat turun, terus distancing sosial, terus pemberlakuan PPKM.
Di mana kantor kantor juga yang tidak esensial juga tutup.
Itu kan juga mempengaruhi penjualan kami, Mbak.
Oke, Pak Mukroni, yang memilih untuk bertahan.
Tapi kondisinya memang tidak sebaik sebelum masa pandemi.
Bagaimana cara bertahannya?
Artinya dalam hal misalkan display makanan.
Kita tahu warung Tegal.
Atau warteg itu kan daya tariknya adalah etalase lauk pauk.
Etalase lauk pauk sangat banyak di sana.
Dengan kondisi ini, pengunjung yang sangat sepi.
Bagaimana mengakali ini?
Kemudian kalau misalnya tetap harus jualan tapi makanannya tidak habis.
Makanannya habis, tidak ada pengunjung, bagaimana?
Ya, memang kalau distancing sosial kan offline kan jelas turun, Mbak.
Makanya kita mengusahakan agar teman-teman itu.
Mengalih ke arah digitalisasi.
Digitalisasi artinya menjual atau market dengan sistem online, Mbak.
Karena dengan sistem online ini kan tadi bisa memberikan solusi ya.
Cuma kan tidak segampang itu.
Dia ada proses satu bulan itu kan.
Supaya dia dikenal di online itu kan.
Jadi kita usahakan teman-teman untuk berpindah.
Istilahnya bermetamorfosis dari offline ke online itu.
Itu salah satu yang menjadi solusi.
Walaupun itu solusi yang sementara gitu, Mbak.
Walaupun sudah menjadi solusi tapi belum sebegitu optimal atau maksimalnya.
Faktor daya beli tadi kan.
Daya beli masyarakat.
Terus orang-orang kantor juga kan.
Mereka kan kalau makan siang kan biasanya kan orang-orang kantor pesen lewat online gitu kan.
Dengan ketiadaan mereka di kantor.
Terus daya beli masyarakat juga ini menurun juga, Mbak.
Yang online juga gitu.
Mukroni, bagaimana soal bantuan?
Daripada kita hanya berjualan offline gitu kan.
Insentif bantuan kepada para pelaku usaha warung kecil seperti apa selama ini?
Apakah cukup merata pendistribusiannya?
Ini yang justru kami pertanyakan gitu kan.
Karena teman-teman kita kan punya komunitas dan sejabotabek, Mbak.
Ada Korwil, ada anggota, dan mereka justru istilahnya.
Saya nggak.
Dapat gitu kan.
Artinya sementara saya melihat di media itu triliunan yang digelontorkan oleh pemerintah terhadap.
Apa itu bantuan-bantuan yang tadi disampaikan oleh Mbak Tiffany.
Ini kami agar pendataan ini langsung atau bagaimana pemerintah bisa tepat sasaran.
Terhadap usaha-usaha yang terimbas oleh pandemi ini, Mbak Tiffany. Oke, intinya.
Kami mempertanyakan dulu lah gitu kan.
Karena banyak teman-teman yang masih ini belum mendapatkan daripada bantuan yang disediakan oleh pemerintah.
Pertanyaan Pak Mukroni akan ditampung oleh Pak Raden Pardede.
Pak Raden, terkait dengan insentif batuan.
Ternyata belum semuanya merasakan dan menerima manfaat insentif bantuan ini.
Khususnya tadi dari rekan-rekan pemilik usaha warung kecil gitu atau warteg teman-temannya Pak Mukroni.
Apa skema kemudian bagaimana pemberian insentif bantuan?
Dan mengapa masih ada yang mengeluhkan belum menerima bantuan ini?
Ya, terima kasih.
Tapi pertama-tama kita prihatin dan.

Dan kita juga perlu atau partisipasi daripada kita semua.
Supaya kita semua bisa disiplin untuk melakukan protokol kesehatan ini.
Karena dampaknya adalah kepada kita semua.
Dan kita sudah melihat ketika kita membuat juga berdampak kepada saudara-saudara kita.
Pedagang kaki lima dan warteg ini.
Jadi kita harus melihat ini dampaknya itu kepada kita-kita juga.
Jadi kita ikut bertanggung jawab.
Seluruh masyarakat harus ikut.

Memang di sisi lain pemerintah akan membantu.
Mencoba membantu para pengusaha pengusaha mikro ini.
Kita akan coba bantu.
Tetapi yang paling penting sebetulnya adalah bagaimana mengembalikan pendapatan mereka.
Sebagaimana yang normal.
Nah, itu pertanyaan tadi.
Sebetulnya caranya yang kita sudah lakukan selama ini.
Kita berikan, kita sebutkan itu bantuan produktif untuk usaha mikro.
Menyangkut juga kepada pedagang lima atau warteg ini.
Selama ini yang kita sudah berikan bantuan untuk 9,8 juta mikro.
Nah, tambah dengan 3 juta dalam waktu dekat.
Ini tambah lagi 1 juta.
Di mana selama ini prosesnya itu dilakukan melalui pemberian langsung kepada rekening di bank.
Data-data ini dikumpulkan oleh dinas di Menkop UMKM.
Kabupaten. Kemudian data-data ini dikumpulkan oleh Menkop UMKM.
Dari situlah kemudian diseleksi data itu.
Supaya tidak ada pengulangan pengulangan.
Tidak ada double.
Kemudian kirimkan langsung kepada yang bersangkutan melalui rekening di banknya.
Dalam minggu-minggu depan ini sekitar 700 ribu.
Dan minggu depan.
Ini 700 ribu sudah dibuatkan.
Karena tidak ada di bank.
Bisa dilakukan sangat singkat sekali.
Kemudian minggu depan akan ada 1,5 juta lagi.
Nah, sementara itu yang diumumkan Presiden baru-baru ini.
Di mana akan ada tambahan 1 juta lagi.
Yang masing-masing adalah sebesar 1,2 juta rupiah per orang.
Akan disalurkan langsung lewat TNI dan Polri.
Di TNI Polri akan berkunjung kepada tempat yang kategori 4 tadi itu.
Dan kabupaten kota.
Dan mereka akan disalurkan melalui TNI Polri.
Dan mereka tetap juga memandu dari data-data dari UMKM dan juga data dari Pemda.
Intinya kita akan menyalurkan dalam minggu ini, minggu depan.
Kira-kira begitu, Mbak.
Pak Raden, bagaimana kemudian pendataan?
Artinya kalau tadi kan Pak Mukroni bilang bahwa belum semuanya merasakan manfaat atau menerima insentif bantuan ini.
Mungkin salah satunya adalah perihal misalnya data atau ketidaktahuan bagaimana proses ini.
Nah, bagaimana kemudian pendataan ini?
Apakah memang di post di pemerintah provinsi atau pemerintah daerah?
Sehingga kan soalnya kan pemilik usaha atau pelaku usaha warung kecil ini kan banyak kan.
Di setiap daerah provinsi itu pasti ada kan Pak Raden.
Nah, bagaimana mungkin pendataannya ini?
Menurut saya kalau boleh dari asosiasi ini, Kowantara.
Hubungan dengan Menkop UMKM, Dinas UMKM.
Supaya datanya itu nanti dimasukkan.
Itu juga sangat baik sekali kalau data itu.
Nanti kami akan juga menghubungi Menkop UMKM untuk juga berhubungan dengan Pantara, Pak ya.
Wawancara. Kalau boleh nanti dititipkan kepada kami nomornya dan namanya lengkap supaya nanti kami bisa coba titipkan kepada Menkop UMKM.
Ini sangat baik sekali supaya ini didaftar.
Ya, kita harus kita akui dalam hal data ini, data penduduk Indonesia ini siapa yang pedagang lima, siapa yang warteg, siapa yang pedagang asongan, itu tidak didaftar dengan baik.
Jadi dengan kesempatan ini saya pikir itu sangat sekali didaftar dan nanti kita masukkan di dalam data.
Yang akan diberikan kepada TNI dan Polri.
Pak Mukroni, tadi perihal pendistribusian, bagaimana akhirnya pendataan ini juga bisa lancar ke depannya.
Artinya sudah ada insentif bantuan, tadi Pak Raden juga menjanjikan mudah-mudahan berjalan lancar.
Plus satu lagi adalah kebijakan atau pelonggaran kebijakan sekarang bahwa pengunjung atau masyarakat bisa.
Makan di warteg atau di warung.
Kecil dengan pembatasan.
Durasi atau waktu maksimal 20 menit.
Apakah ini disambut
Baik dan bisa menjadi solusi.
Kah atau bagaimana?
Dari kami ya tentang.
Pembatasan 20 menit ini juga.
Kurang tepat, Mbak, karena.
Yang makan di warteg ini kan.
Tidak bisa secepat 20 menit.
Ada anak muda.
Terus orang tua.
Kebetulan kan banyak juga orang-orang tua.
Yang para pekerja.
Kebersihan itu kan.
Banyak kan dari pensiunan-pensiunan ya.
Mereka itu kan kalau makan di warteg juga kan.
Butuh waktu. Saya takutnya.
Kalau tersedak gitu kan karena ditarget.
Waktu 20 menit terus.
Ada apa-apa ini yang.
Tanggung jawab siapa gitu kan.
Apalagi kalau mudah-mudahan.
Janganlah sampai meninggal terus bukan karena.
COVID, tapi karena terpecat gitu kan.
Terus 20 menit juga kan dalam COVID kan.
Maaf Mbak ya, artinya COVID ini kan.
Tidak menunggu 20 menit.
Kalau memang dia tidak.
Melakukan prokes juga dia akan cepat.
Dan insya Allah, alhamdulillah.
Warteg tadi seperti disampaikan.
Pak Raden bahwa.
Kita juga membantu bahwa.
Membuat waffle terus.
Masker dan sebagainya.
Yang insya Allah inilah artinya.
Hal-hal seperti itu tuh.
Nggak terlalu ini sulit yang dilakukan oleh warteg itu satu.
Yang kedua itu ada beberapa makanan.
Yang perlu waktu Mbak Tiffany.
Yang di warteg-warteg itu kan butuh.
Lele itu harus dimatiin dulu terus.
Digoreng terus apa artinya.
Membuat sambal, terus bagaimana.
Itu kan perlu waktu. Apalagi.
Kalau makan kepiting, mungkin Pak Frederick.
Kalau makan di kaki lima.
Kan butuh waktu yang cukup lama.
Untuk apa pemberlakuan.
Untuk sementara kalau memang dilarang.
Ada dine in gitu kan atau.
Take away atau tadi dibebasin.
Jadi menurut saya justru.
Ini akan membahayakan, apalagi nanti misalnya.
Para C, para.
Juru masak ini tergesa-gesa.
Misalnya minyak panas tumpah.
Atau lain sebagainya dan.
Menimbulkan sesuatu yang kita harapkan.
Jadi itu Mbak Tiffany, saya pikir.
Ini yang kebijakan 20 menit ini kami.
Sementara kami menolak, Mbak.
Sementara menolak artinya.
Membahayakan kami gitu kan.
Dan pelanggan itu.
Oke, walaupun sudah diberikan pelonggaran.
Artinya sedikit bisa bernafas.
Sebagai pemilik usaha.
Tapi jelas menolak ya.
Karena alasan keselamatan itu.
Daripada membahayakan, Mbak.
Tidak ada jaminan.
Tapi ya tadi Pak Dede kalau.
Misalnya kita suruh libur ya.
Tadi ada insentif, ada stimulus.
Kepada kami supaya kami bisa hidup gitu kan.
Kondisi kami kan membayar listrik, bayar apa.
Artinya kebijakan ini jelas.
Mau dijalankan karena ada potensi.
Membahayakan perihal keamanan.
Keselamatan yang lebih menjadi.
Solusi adalah insentif tadi ya. Saya terakhir.
Ke Pak Raden, silakan Pak Raden.
Untuk menanggapi hal ini.
Jadi begini mungkin ya.
Yang dimaksud 20 menit.
Ataupun 30 menit.
Atau 20 menit lah katakan itu.
Adalah pas makannya.
Bisa saja dia pesan.
Dimasak kemudian dia pas.
Makan di tempat itu ada 20 menit.
Itu bisa lah kita.
Buatkan ininya. Kalau makan kan.
Kalau makannya saja 20 menit bisa lah.
Memang saya akui, Pak, kalau
Untuk masak ini.
Nanti khawatir tadi.
Jatuh ke mana itu.
Jadi menurut saya.
Bapak, ini kan.
Sudah dibuat tonggakan.
Dipakai saja dalam koridor itu.
Dia pesan aja dulu pas.
Duduknya saja yang dihitung 20 menit, Pak.
Itu satu ya.
Yang kedua, kita
Kalaupun memang begitu, yang kedua adalah.
Muda yang sudah siap.
Masak aja dulu yang.
Jadi maksud saya begini, Pak, memang ini.
Tidak kondisi yang ideal.
Dalam kondisi yang
Normal semuanya. Jadi.
Kita harus ada.
Penyesuaian lah Bapak. Jadi.
Saya pikir daripada.
Sama sekali tutup kan lebih berat lagi.
Jadi sudah ada kelonggaran itu.
Dipakailah pelonggaran itu.
Dengan cara cara yang.
Saya sebutkan tadi tidak akan kaku juga.
Tapi dipakailah untuk makan.
Kemudian yang kedua adalah banyak juga.
Disajikan makanan-makanan yang memang.
Siap langsung dimakan.
Mungkin itu, Pak. Jadi.
Mudah-mudahan harapan kita.
Ini tidak normal, kita tahu.
Harapan kita adalah bahwa.
Dengan kesadaran masyarakat.
Semuanya, bukan hanya warteg ini.
Semuanya, Pak. Kita harus sadar.
Semuanya bahwa kita adalah korban.
Kita juga, Pak, sebetulnya.
Dan ini bukan soal warteg.
Tapi kedisiplinan masyarakat keseluruhan. Oke, Pak Raden.
Karena itu mari.
Dalam situasi yang seperti ini.
Kita harus menyadari demi.
Untuk menjaga supaya.
Kita ini tetap selamat.
Dari COVID-19 ini.
Lebih disiplin dengan.
Sedikit Pak Raden.
Mungkin begini, untuk mencapai
Kondisi ideal itu tadi, tapi ada.
Risiko bahaya atau risiko keselamatan.
Karena walaupun dibatasi.
Pengunjung yang makan di warteg gitu ya.
Tapi masuk warteg itu kan tidak ada PCR.
Tidak ada antigen gitu, jadi siapa pun bisa tahu.
Tanpa kita tahu bagaimana apakah dia aman atau tidak.
Bagaimana kemudian hal ini?
Sedikit saja, Pak Raden.
Ini adalah memang harapan kita.
Terutama yang di perkotaan.
Katakan di Jabodetabek ini, katakan Jakarta lah.
Yang sudah divaksin.
Jadi mestinya risiko itu akan lebih kecil.
Nah, kita buat seperti itu lagi.
Mau makan di warteg pakai PCR.
Gimana bapak-bapak warteg?
Ini juga nggak benar juga gitu loh.
Mana jadi sebelum pesan warteg.
Mana PCR testnya?
Itu nggak kurang praktikal juga.
Jadi saya pikir memang.
Harapan kita adalah tetap dijaga prokesnya.
Makan di warteg.
Kalau kita bikin persyaratan seperti itu,
Saya pikir akan lebih rumit lagi.
Kasihan bapak-bapak yang pedagang warteg ini.
Terima kasih Pak Raden Pardede dan juga Pak Mukroni.
Sudah bergabung berdiskusi di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Mudah-mudahan ada solusi terbaik.
Khususnya bagi para pelaku usaha kecil nanti ya ke depannya.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung.